Dan aku janji ke kalian, aku pasti jadiin ini jadi lagu.
Terus nanti aku post ya.
Ah, nggak apa-apa, Bu.
Yang nyuruh gue.
Jangan kabur.
Jangan lari lo.
Jangan lari lu. Woi.
Tanah gua belum lu.
Aduh.
Awas lu ya.
Maaf, maaf, Pak, maaf, Pak. Pak, maaf.
Pak, kita cuma bercanda.
Capek banget.
Nggak lagi-lagi kayak gini deh.
Nggak lagi deh.
Ya, habis ini gimana nih?
Pulang aja gimana?
Mobilnya kan di
Hari ini udah bikin jantung aku deg-degan.
Sampai turun jantungnya kayaknya.
Belum ada ujar yang menyapa.
Malah romansa yang menggelayut resah.
Aku berkelana dalam angan.
Andai jarak hanya sekedar kata.
Aku pasti membuatnya tanpa tanda tanya.
Tanpa kamu, aku berada di antara.
Agar kita bisa saling mengisi jeda.
Udah deh.
Gue balik aja deh.
Gue gak enak nih.
Bikin mood lo jadi gak nyaman.
Sorry deh, gue emang bukan temen yang baik mungkin.
Udah, duduk sini.
Dia bukan cowok aku.
Terus kenapa dia nganterin kamu?
Karena aku calon suami kamu.
Jadi calon aja udah kayak gini, gimana nanti jadi suami?
Kamu bakal ngerantain aku?
Jangan berandai-andai deh.
Sekarang jawab jujur aja.
Dia itu cowok baru kamu?
Kamu tuh selalu buat aku marah.
Kamu tanya sama diri kamu sendiri.
Udah, aku mau latihan.
Aku belum selesai ngomong ya.
Seriusan namanya dia Pikachu?
Ya gue panggilnya kayak gitu.
Gimana ya tuh cewek tuh unik banget sih.
Wulan sama Meira mah lewat lah.
Dan asik banget anaknya.
Maksud lo Wulan gak asik?
Seaneh dan seunik, seabsurd.
Kita lagi jalan.
Terus ada bapak-bapak botak.
Terus akhirnya kita dikejar-kejar tuh sama bapak-bapak botak.
Ya walaupun akhirnya kita selamat sih gara-gara bapak-bapak botak.
Itu gendut kan, larinya lama.
Terus dia kesandung, akhirnya dia jatuh.
Nah, tapi yang lebih lucunya lagi nih,
Waktu selesai kita dikejar-kejar sama bapak-bapak itu.
Gue lupa kalau mobil gue tuh masih ada di kafe.
Ya udah kan akhirnya kita berdua.
Malah Ya kan gue dengerin.
Ngapain sih chattingan sama siapa sih, sama Wulan?
Nah, tahu gue nih.
Lo udah punya gebetan baru berarti.
Jakarta ya?
Nah, kalau diem gini berarti iya nih.
Eh, tunggu dulu.
Bikinin gue puisi dong.
Buat si Pikachu. Hah, lu bikin aja sendiri kan bisa kan?
Eh, enggak lah.
Walaupun gue punya sih satu puisi pamungkas.
Punya gua beneran. Apaan?
Kata orang di utara.
Kata orang di utara, mawar itu indah. Aku diam.
Kata orang di selatan, krisantium itu lebih indah. Aku diam.
Kata orang di timur, melati itu lebih indah. Aku diam.
Orang di utara, di selatan, dan di timur terdiam saat aku bilang Wulandari yang terindah.
Itu kan puisi gue, bukan puisi lo.
Eh, gue udah bayar 100 ribu sama lu waktu SMA buat puisi itu.
Iya, tapi tetap aja hak ciptanya yang ciptain siapa? Gue. Lagi pula.
Puisi itu dibuatnya bukan cuma sekedar kata-kata, tapi dari sini nih. Dari hati.
Lu nih gak baca undang-undang hak cipta ya, bro?
Yang udah bayar yang dapat haknya gimana sih?
Ayo adik-adik, hari ini kita belajar ngegenjreng gitar ya.
Nah, kayak gini caranya, ditahan dulu, abis itu coba digenjreng.
Pinter banget semuanya. Keren banget.
Maaf, misi, misi. Nih, aku bawain makanan ini dibagiin ya sama adik-adiknya ya.
Ini buat kamu.
Ini buat aku.
ini buat aku
ini buat aku
ini buat aku
Puisi kamu tulis sendiri?
Sumpah ini bagus banget loh.
Aku janji deh, aku bakal bikin ini jadi lagu.
Adik-adik lihat ke sini semua yuk.
Kakak mau bikin story.
Satu, dua, tiga.
Aku bahagia banget karena hari ini aku baru aja dapat hadiah puisi dari Sam.
Dan aku janji ke kalian, aku pasti jadiin ini jadi lagu.
Terus nanti aku post.